Pak, maaf ya Pak ya, kalau soal kayak gitu sih saya kurang ngerti, Pak.
Pak, Bapak juga kan tahu kita itu cuma bisa berusaha aja. Dan semua ketentuan itu, Pak, milik Allah.
Iya sih Boy, tapi saya harus berbuat apa?
Apa yang saya harus lakukan? Mengejar orang yang saya cintai atau
Masa juara MMA takut sama gue sama Ivan?
gue gak mau kabur
Gue udah tahu rencana kalian berdua.
Kalian berdua emang pengen kan memecah belahkan klub aja?
Dengan mengadu domba Mondi sama Haikal.
Dan sekarang kalian mau mancing gue buat berantem sama kalian berdua.
Lu jangan diem aja, bantuin dong.
Udah, minggir, Bon, minggir, Bon.
Boy, mendingan lu pergi dari sini.
Kalau nggak gue teriakin lu rampok ya.
Ivan sama Bocin bener bener keterlaluan.
tapi percuma juga gue gak ada yang ingin menangisnya
Sebaiknya gue nemuin Mondi aja deh.
Untuk kasih tahu hal ini.
Buat ngakuin kalau misalnya Ivan salah dalam kasus Haikal.
Tapi Boy malah maksa kita dan menghajar kita terus, Mon.
Mon, sebaiknya lo hati-hati.
Jadi lu jangan sampai dibodohin sama dia.
Gue udah selidiki rumah sakit yang ngerawat Ivan.
Dan kata dokter, Ivan baik-baik aja, Mon.
Terus lo sendiri ngapain main asal turun tangan sendiri?
Masih dihasut juga ya sama mereka.
Gini loh mon ceritanya.
Gue dikejar-kejar sama mereka.
Gue pertama udah menghindar.
Tapi mau gak mau ya udah gue ngelawan mereka.
Sekarang gue harus percaya sama omongan lo.
Terserah lo mau percaya atau enggak.
Kenapa dengan Mondi?
Kenapa dia jadi gak percaya sama gue?
Dan kenapa dia lebih percaya Ivan sama bocin?
Ya gue belum tahu pasti, Mon.
Tapi setelah gue pikir-pikir.
Yang mau ngadu domba lo sama Haikal atau nggak sama Ian.
Mereka tuh sengaja.
Bikin lo berantem sama Haikal, berantem sama Ian.
Dan habis itu lo keluar dari klub aja.
Apa iya Ivan sama bucin udah ngadu domba gue?
Tapi gak mungkin juga.
Gue gak yakin Ivan setega itu sama gue.
Gue ini kakak sepupunya.
Tapi apa jangan-jangan si bocin otak dari semua ini?
Ngapain juga si bocin tadi nyuruh gue ke taman.
Untuk nyamperin Haikal sama Raya.
Kamu tuh jangan seenaknya nuduh orang kayak gitu dong.
Nuduh-nuduh aku suka sama Haikal lagi.
Kamu tuh sekarang bener bener berubah ya.
Bener-bener heran aku sama kamu.
Sekarang kamu ngerasa kamu paling bener di antara semua orang.
Dan semua orang itu ngerasa paling salah gitu.
Assalamualaikum Pak Amir.
Waalaikumsalam, Boy.
Maaf nih Boy, mengganggu waktunya sebentar.
Ya enggak juga lah, Pak.
Saya serius, Boy.
Kan kamu pernah bilang kemarin, Boy.
Seseorang yang tidak mencintai.
Begitu bukan, Boy?
Emang kenapa sih, Pak?
Kalau udah kayak gitu.
Udah bahaya tuh, Pak.
Itu dia, Boy.
Kalau soal kayak gitu sih saya kurang ngerti, Pak.
Bapak juga kan tahu.
Kita itu cuma bisa berusaha aja.
Dan semua ketentuan itu, Pak.
Iya sih, Boy.
Saya harus berbuat apa?
Apa yang saya harus lakukan?
Mengejar orang yang saya cintai.
Atau yang tidak mencintai.
Saya juga kurang tahu, Pak.
Soal kayak gitu, Pak.
Gini aja deh, Pak.
Mendingan Bapak sholat aja.
Minta petunjuk sama Allah.
Bapak jangan minta petunjuk sama saya.
Bener juga sih, Boy.
Makasih ya Boy atas sarannya.
Maaf sebelumnya kalau saya.
Udah mengganggu waktunya.
Terima kasih ya, Boy.
Kasian juga ya Pak Amir.
Mudah-mudahan aja dia dapat jodoh yang terbaik buat dia.
Kok kamu jadi gitu sih?
Ternyata kamu tuh bener-bener keras kepala ya.
jadi sekarang kamu nyalahin aku juga ray
Oke, aku yang salah.
Aku keras kepala.
Ya kalau kamu gak mau dengerin omongan aku atau omongan Boy, ya.
Berarti kamu keras kepala kan?
Sebut Ray semuanya.
Aku
Bener-bener kecewa sama kamu ya.
Kamu sekarang tuh bener-bener aneh.
Kamu kalau mau putusin aku.
Sekarang gini, Ray.
Terserah.
kamu mau berbuat apapun
Kamu mau berbuat apa.